Gempa bumi kembali terjadi di Cianjur, Jawa Barat pada Selasa dini hari.
Gempa yang terjadi dengan magnitudo 4,4 dan kedalaman 10 km.
Warga Kampung Jero, Desa Maleber, Karangtengah, Cianjur pada Selasa sekitar pukul 2 lebih 46 menit waktu Indonesia Barat panik.
Saat gempa dengan magnitudo 4,4 mengguncang.
Warga yang sedang tidur pulas di dalam rumah berhamburan keluar.
Belum diketahui apakah terjadi kerusakan bangunan dalam peristiwa gempa ini.
Sementara itu, warga yang masih mengalami trauma akibat gempa beberapa waktu lalu bertahan di luar rumah karena khawatir akan adanya gempa susulan.